Kantor Unit Transfusi Darah Palang Merah Indonesia atau PMI di Jalan Monsinyur.
Soegijapranata Semarang terus dipadati oleh warga yang mencari donor plasma darah. Plasma
Darah ini untuk keluarga atau kerabat yang tengah menjalani perawatan medis karena terinfeksi COVID-19.
Sulitnya mencari pendonor plasma darah membuat Wali Kota Semarang Hendrar Prihadi meluncurkan
Gerakan Bantu Sesama Donor Plasma Konvalesen atau Basoka. Gerakan ini membuat beberapa relawan
Atau aktivis kemanusiaan di Semarang bergabung bergerak untuk berburu penyintas COVID-19. Selain
Media sosial, perburuan penyintas COVID-19 juga dilakukan dengan meminta data dari Dinas Kesehatan.
Aksi relawan bantuan donor plasma darah ini ikut dirasakan warga luar kota Semarang. Bagus, Mas, jadi kayaknya memang perlu.
Soalnya banyak teman-teman atau masyarakat yang memang butuh gitu loh. Kan cari plasma darah kayak gitu.
Kan memang susah. Ini siapa, Mas?
Yang kena, Mas? Nenek. Oh, nenek. Nenek. Terus dapat info dari mana, Mas? Dari media sosial sama teman sih. Sebenarnya.
Ada teman yang rekomendasiin gitu. Terus? Terus ya saya dikontak sama relawannya, saya dikasih nomornya juga.
Terus ya komunikasi, kemudian dapatlah darah itu. Perburuan penyintas COVID-19 untuk mendanarkan plasma darah.
Bukan tanpa kendala. Tidak sedikit yang bersedia mendonorkan plasma darah, namun tidak disertai.
Kelengkapan hasil tes PCR negatif COVID saat dinyatakan sembuh. Bahkan ada juga yang
Menganggap remeh sehingga tidak merespon saat dibutuhkan untuk kondisi genting. Jadi kalau
Misalkan untuk cari pendonor plasma itu kesulitannya memang ini ya, kita ini yakin sebetulnya.
Masyarakat Kota Semarang Indonesia ini sebetulnya apa tolong menolong. Cuman mereka itu rata-rata.
Belum paham urgensinya.
Jadi ada yang misalkan bersedia mendonor ya.
Kalau saat ini kan jam kerja meskipun PPKM ya.
Mengko sik wae lah, golek Sabtu atau Minggu.
Padahal dengan pengalaman ini.
Calon-calon kebutuhan pasien ini.
Pasien itu pada saat minta TPK.
Itu kan kondisi mereka masih.
Maksudnya belum berat ya, segala macam.
Tapi begitu 2 hari kemudian, 3 hari kemudian.
Pada saat calon pendonornya siap,
Itu kondisinya sudah buruk.
Sudah ada yang meninggal dunia.
Paling banyak dibutuhin itu.
Di PMI, di kami, kayaknya di kota-kota lain juga sama.
Itu pertama itu O, kedua B, ketiga A.
Paling sedikit itu AB.
Cuman apakah yang paling banyak itu?
Itu karena persentase masyarakat Indonesia kayaknya.
Jadi artinya yang golongan darah O itu
Yang cari banyak.
Tapi nanti ketersediaan pendonornya juga banyak.
Maksudnya lumayan ya.
Kalau AB yang cari sedikit.
Tapi pendonornya juga susah juga.
Apa yang dilakukan relawan Basoka di Semarang ini?
Diharapkan menginspirasi warga di daerah lain.
Untuk bisa melakukan hal yang sama.
Sehingga dapat menyelamatkan nyawa pasien COVID-19.
Damar Sinuko, Semarang.